Akhirnya kakak bisa ketemu lagi sama kamu.
Wah, Abizar senang main sama kakak.
Namanya Askara bukan Abizar.
Main apa itu?
Jadi tim kita sudah.
Menelusuri tempat pertemuan kita.
Dengan orang yang menelpon bapak, Pak.
Dan mereka menemukan.
Hampir saja diambil oleh.
Orang yang menelpon Bapak.
Karena kita menemukan.
SIM card di dalamnya, Pak.
Yang cocok dengan nomor telepon.
Yang menelpon Bapak.
Dan setelah kita.
Cek historinya, Pak.
Hanya ada nomor telepon Bapak aja.
Orang ini sengaja.
Membeli sim card baru.
Untuk khusus menelpon Bapak saja.
HP-nya rusak parah.
Jadi kita tidak bisa mengakses.
Lebih jauh lagi tentang.
File di dalamnya.
Udah dicek belum?
Karena mungkin tidak hanya.
Penelpon itu yang memegang HP ini.
Ada dua orang pemulung.
Yang sudah memegang HP ini, Pak.
Ngapain? Ini.
Mantap kan, biar seger.
Eh, tapi ingat, jangan kasih dia, biarin aja tuh.
Tapi enaknya kita makan di luar dah.
Gerah gue di sini.
Biarin si Cunguk di sini sendirian.
Nggak akan kabur kok.
Ya, keluar dulu nih.
Eh, awas lu.
Kalau macam-macam habis.
Gue harus segera keluar dari sini.
Begitu keluar, gua akan temui Pak Aldebaran.
Dan lo Permadi bakal tamat lo.
Saya mau minta tolong cariin taksi buat saya ya.
Iya, ada Pak Permadi lagi. Kenapa dia belum balik coba?
Ibu mau pulang?
Iya, ini sebentar lagi saya lagi nunggu taksi.
Oh, daripada ibu panggil taksi, biar saya aja yang antar ibu.
Kebetulan saya mau kembali ke kantor.
Nggak usah, nggak apa-apa. Saya naik taksi aja.
Ayolah, Ibu Elsa.
Gak usah sungkan-sungkan. Biar saya aja yang antar.
Nggak apa-apa. Kalau Bapak mau duluan ya silahkan duluan aja.
Saya juga udah minta tolong sama satpam kok untuk cari taksi untuk saya.
Sepertinya udah ada kotak taksinya. Saya duluan ya, permisi.
Mohon diterima niat baik saya untuk mengantar Ibu Elsa pulang.
Sebagai partner bisnis Ibu Elsa.
Ke mana pun akan saya antar ke Bu Elsa. Tenang aja, nggak usah khawatir.
Ya, hitung-hitung supaya kita bisa lebih mengenal.
Agar bisnis yang kita jalankan bisa semakin sinergi. Gitu kan?
Aduh, ini orang ngeyel banget sih.
Tapi kalau gue nolak terus-terusan kan gak enak.
Mana dia klien penting lagi.
Ntar kalau dia kesel terus.
Perjanjian kerjasama batal, bisa repot ini.
Tapi ini nggak merepotkan kan?
Enggak, Bu Elsa. Sama sekali nggak merepotkan.
Kan saya yang menawarkan ke Ibu.
Permisi, Bu, taksinya sudah ada.
Nggak usah, Mas, batalin aja. Saya antar Ibu Elsa ya.
Oh ya, baik, Pak.
Bu Elsa, mari silakan.
Sini nih. Dan gue harus
Tapi gimana caranya?
Waduh, Rud. Rud. Rudi. Rudi. Waduh, gimana?
Ini. Aduh, nyusahin.
Orang. Aduh, gimana nih? Apa
Gimana nih kalau udah kayak gini?
Aduh.
Au! Mas, hati-hati.
Dong.
Eh,
Ngapain?
Rudi!

Rudi!
Rudi.
Oui.
Balik lagi.
Gak ada dia. Udah kita mencar aja.
Gue harus segera ketemuin Pak Aldebaran.
Pasti gue bakal dapat duit banyak.
Lihat aja lu, Permadi.
Untung gue udah cari info kantornya Pak Aldebaran.
Sehingga gue tahu jalan pintas menuju kantornya.
Gawat, gue telat lagi.
pak dih marrow
mayan siper bab bak
tan pat peka
Apa sebaiknya aku turutin saran Al aja ya untuk ngaduin Mas Permadi ke kantor polisi?
Tapi apa aku siap?
Tapi aku nggak bisa gegabah ngelaporin Mas Permadi.
Nanti kalau dia kalap gimana?
Atau Mas Permadi bisa ngambil Kayla.
Dan aku selamanya gak bisa ketemu anakku sendiri.
Tapi kalau aku nggak ngelaporin,
Sampai kapan pun hidupku gak akan tenang.
Aku bakal terus-terusan hidup dalam pelarian.
Gue tahu mobil ya, elah maksud gue tamunya jadi dah gue jedotin.
Kok aku kayak kenal mobilnya.
Itu kan mobil Mas Pram.
Mobilnya gue baru lihat.
Oh, Bu Elsa, Im.
Ibu Elsa, lain kali Ibu nggak usah sungkan-sungkan.
Toh sekarang ini kan kita mitra kerja Bu.

Jadi di luar pekerjaan kita ini berteman.
Ya baik.
Silakan masuk, Bu. Hati-hati.
Saya ke dalam dulu ya.
Siapa perempuan itu?
Kok dia ngumpet?
Kayak ketakutan gitu.
Mbak nggak kenapa-napa kan?
Perempuan ini siapanya Mas Permadi?
Kok dia bisa ada di sini?
Itu siapa ya?
Kok masuk rumah?
Udah gak apa-apa. No, are you sure? Bisa. Yeah. Awas pelan-pelan.
Sama sekali nggak.
Tante juga lagi santai kok.
Tapi sebelumnya saya mau tanya dulu.
Tadi saya di luar ketemu sama perempuan.
Itu siapa ya, Tante?
Saya tadi mau tanya, cuma dia udah keburu masuk.
Ya, perempuan itu temennya Al.
Ya, dia itu sebenarnya temannya Al.
Sesama survivor kecelakaan pesawat yang waktu itu.
Jadi kan ada tiga orang yang survive pada akhirnya.
Itu Al, si Nia itu, dan ada satu orang lagi.
Ya gitu deh.
Dan dia sekarang untuk sementara ini tinggal di sini.
Karena ada emergency terjadi sama kehidupannya Nia ini.
Dan karena mereka waktu di pulau sudah berjanji mau saling membantu.
Satu sama lain, jadi ya.
There she is, ada di rumah ini sekarang.
Oke, kalau boleh tahu untuk masalah emergency-nya tuh apa ya, Tante?
Jadi ya tante juga nggak tahu secara lebih rinci dan juga jelas.
Seberapa parah dan berat KDRT-nya.
Tapi katanya sih dia disiksa sama suaminya.
Dan ya Randy sih katanya sempat menolong si Nia Nia ini.
Dan menempatkan dia di satu rumah kontrakan.
Tapi karena memang suaminya like quite powerful.
Jadi mengirim orang akhirnya ketahuan ya disiksa.
Something like that lah pokoknya.
I don't get it.
Ya, tapi tante juga sebenarnya agak.
Gak nyaman sih.
Agak kurang nyaman ada dia di sini.
Gimana ya, maksudnya juga kan gak enak.
Dan kebetulan dia juga bawa anak.
Jadi tante sebenarnya waktu awal mau nolak.
Cuman tante gak enak sama Al.
Karena dia pernah nolong Al.
Dan concernnya Al sih karena memang.
Kasian juga gitu.
Sama anaknya.
Kebetulan anaknya seumuran sama Reina.
Iya ya, walaupun gue baru ketemu sekilas saja.
Gelagat perempuan itu kayak.
Tapi kalau saran dari saya.
Sepertinya tante tetap harus hati-hati.
Karena ya mau bagaimanapun.
Dia itu orang asing buat kita.
Ya walaupun saya tahu Al.
Itu orang yang waspada.
Dan mungkin Al juga udah cukup kenal sama Nia.
Tapi kan untuk kejadian kecelakaan pesawat itu kan sudah.
Sudah lama sekali, Tante.
Ya, Nia yang Al kenal itu.
Ya, waktu pada saat musibah itu terjadi kan, Tante.
Bukan Nia yang ada di sini sekarang.
Jadi tante tetap harus waspada ya.
Saya nggak mau kalau sampai.
Keluarga kita ada masalah baru lagi.
Karena adanya kehadiran Nia itu di sini.
Atau sebaiknya kita selidiki aja sebenarnya.
Latar belakang perempuan ini.
Maksud tante juga ya karena gini.
Tante mau tanya sama Randy.
Randy akan bicara ke Al.
Dan tante jadi gak enak.
Gimana kalau kamu bantu tante?
Untuk cari tahu.
Latar belakang Nia.
Yang sesungguhnya dan masalah KDRT serta.
Ya boleh, Tante, saya setuju.
Kita mulai dari.
Maaf Pak, saya mau tanya.
Apa Bapak pernah sempat melihat live laporannya Pak Nino, Pak?
Ya, kemarin sudah.
Iya Pak, saya melihat banyak komentar-komentar negatif, Pak.
Bahkan maaf, banyak yang menghujat Bapak.
Ini perbuatan buzzer yang dibayar oleh Pak Nino.
Untuk menggiring opini publik, Pak.
Dan menurut saya ini nggak bisa dibiarin sih, Pak.
Ya biarin aja lah Ren.
Mau diapain juga mau orang.
Saya nggak peduli.
Gak ada gunanya juga buat saya kan.
Yang saya pedulikan sekarang bagaimana.
Kedua anak saya kembali ke rumah.
Kembali dengan sehat.
Iya Pak, tapi maaf.
Mungkin kalau menurut saya.
Kalau kita biarkan ketika nanti.
Publik akhirnya memihak ke Pak Nino.
Dan ketika nanti.
Rena bisa kita temukan dan kembali lagi ke sini.
Untuk Bapak mendapatkan hak asuhnya Rena lagi.
Ya, kita bicarakan nanti ya.
Sekarang balik dulu ke kantor.
Namanya Askara bukan Abizar.
Main apa itu?
Karena dia adikku.
Tuh, kamu jangan terlalu banyak main sama kakak ya, kakaknya lagi istirahat.
Ya, Kakak Kayla makan dulu ya sayang ya.
Tapi namaku bukan Kayla.
Bibi ini sebenarnya siapa?
Bibi yang sudah nemuin Askara ya?
Tuh, kakaknya makan.
Kayaknya Bibi juga sayang sama Askara.
Aku jadi lega deh.
Doa aku yang lain dikabulkan sama Allah.
Aku minta semoga adek ketemu sama orang baik.
Kamu mau suapin kakak?
Aduh, pinter banget sih Abizar.
Kamu tuh gimana sih?
Aduh, anak mama pinter banget ya.
Sepertinya Bapak sedang diuji oleh Allah.
Artinya Allah itu sayang sama Bapak.
Allah tidak akan memberikan ujian di batas.
Kemampuan hamba.
Ren, kita mampir ke
Masa depan ya.
Start.
kalian euros betul
Emang kamu suka bunga?
Kamu suka bunga?
Ini adalah kebun bunga punyanya Oma.
Kamu bisa main di sini.
Kamu bisa lihat semua bunga-bunga yang cantik yang ada di sini.
Oma juga suka sekali bunga-bunga.
Kamu di rumah ada kebun bunga?
Cuman gak ada bunga-bunga yang bagus kayak gini.
Karena papa gak suka bunga.
Papa kamu gak suka bunga?
Berarti kalau di rumah kamu.
Ada kebun bunga.
Rumah kamu big.
Rumahku juga besar.
Banyak orang di rumahku.
Tapi banyaknya om-om anak buah papa.
Mereka semua jagain aku.
Kalau bapak pergi kerja.
Berarti dia ini anak orang berada.
Kayla bilang rumahnya besar.
Suami Nia kelihatannya juga bukan orang sembarangan.
Karena punya anak buah.
Kayla kan rumahnya besar.
Tapi di situ banyak orang ya.
Terus Kayla suka tinggal di sini?
Kenapa Kayla tinggal di sini?
Gak mau tinggal di hotel aja.
Aku lebih suka di sini.
Kalau di rumah aku.
Papa sering berantem sama mama.
Terus papa suka pukulin mama.
Aku takut banget.
Makanya mama ajak aku pergi.
For a little girl. Ya udah, kamu boleh kok tinggal di sini.
Kamu boleh tinggal di sini.
Kamu bisa lihat bunga bunga indah di sini.
By the way, kalau Oma boleh tahu.
Sorry for asking ya.
Oma udah tahu nama kamu Kayla.
Udah tahu nama mama kamu.
Tapi udahan dulu ya.
Dari tadi udah main.
Sekarang waktunya istirahat.
Bu Rosa, permisi dulu.